Seru, Mbak, lebih ke seru.
Yang menurut gue ini bisa jadi satu apa ya, satu turn on buat timnas juga.
Pas lagi ngapain tuh berdua ngobrolnya tiba-tiba bikin bisnis bareng?
Dan indah sekali karena permukaannya.
Peranan harusnya Kominfo membuat sistem.